Tante udah dimaafin, jadi sekarang Tante harus ikhlas dan sabar ya.
Kamu minta aku datang ke sini.
Kayaknya penting banget.
Bukannya aku mau ikut campur urusan kamu.
Dewi sama Satria.
Kamu sama Mbak Lila itu pernah.
Kamu ngapain di sini sama Satria?
Aku tadi lagi.
Ya udah sekarang kita pulang yuk.
Kamu harus istirahat.
Ingat kandungan kamu.
saat duluan ya
Sebenarnya apa sih yang Dewi pengen tanyain sama aku?
Kok bawa lila segala?
Kok kamu bisa ada di sini sih, Sat?
Kok kamu ada di kamar aku?
Aku tahu aku telah melakukan kesalahan besar.
tapi aku akan lakukan apa yang harus saya lakukan

Udah, aku minta kita nggak usah bahas masalah tadi malam.
Gak usah diomongin sama sekali.
Dan aku minta sama kamu.
Jangan kasih tahu siapa-siapa ya.
Gak mungkin.
Kamu yakin sama omongan kamu?
Udah, gak usah dibahas lagi.
Jalan keluar ke sana.
Jangan-jangan dia tahu tentang kejadian itu.
Dia tahu dari siapa?
Soalnya kan aku udah sepakat sama Lila.
Nggak bakal menceritakan soal kejadian itu.
Pasti bukan masalah Lila.
Tadi itu aku nggak ada maksud apa-apa ketemu sama Satria.
Nggak ada maksud apa-apa.
Terus sekarang aku tanya sama kamu.
Ngapain kamu itu ngajak Satria ke taman?
Sebenarnya gini, Ndre.
Terus apa urusannya sama Satria?
Kang Gustaf ngasih tahu aku.
Kalau Satria itu pernah bermalam di rumahnya Mbak Lila.
Tapi kayaknya Satria tuh nggak tahu kalau Mbak Lila itu hamil.
Jadi maksud aku ketemu sama Satria itu.
Aku ingin ngasih tahu Satria tentang Mbak Lila gitu.
Terus kamu ngapain ngurusin hal ini?
Kalau emang Lila itu hamil gara-gara Satria,
Satria yang tanggung jawab.
Kamu ngapain ngurusin ini sih?
Ya aku.
Atau jangan-jangan kamu itu cemburu?
Karena Lila itu punya hubungan sama Satria.
Ya nggak mungkin, Ra.
Ya nggak mungkin gimana sih?
Dulu kamu punya hubungan sama dia, kan?
Dan aku tahu tadi pagi di restoran.
Satria megang perut kamu.
Dia pegang kandungan kamu.
Kamu senang kan?
Maka dari itu kamu minta ketemuan sama Satria lagi.
Sama sekali enggak, Andre.
Kamu ngedengerin aku nggak sih dari tadi?
Tadi gue males tau gak bahasnya.
Aduh, aduh, aduh.
Daripada digorok, lebih baik aku ngomong sama mama.
Aku punya ide, Ma.
Warisan jatah aku dari mama.
Dikasihnya sekarang, Ma.
Nggak usah semua kok, Ma.
Cuman setengahnya aja.
Ngomong apa sih?
Kamu. Mama.
Belum meninggal.
Nggak punya otak.
Ya.
Maaf.
Bukannya begitu, Ma.
Aku lagi perlu uang.
Ya, satu-satunya yang aku
Warisan dari mama itu, Ma.
Pasti nggak boleh kan?
Pakai uang itu.
Ma, dengar dulu penjelasan aku, Ma.
para directing sumi
Mama.
Enggak, aku nggak hamil.
Kalau Mbak benar-benar hamil.
Kita di sini mau ngebantu Mbak.
Aku nggak hamil.
Pasti karena aku tambah gendut.
Enggak, kayaknya aku lagi mau dapet gitu.
Jadi aku lagi pengen banyak makan aja.
Dari awal aku udah bilang kalau kamu itu nggak hamil.
Waalaikumsalam.
Ya udah, sekarang saya ke sana ya.
Wi, nenek di rumah sakit.
Dia terluka parah sekarang.
Sekarang di sana ya.
Keadaan Mama gimana? Ma.
Keadaan nenek, Ma?
Ini gimana keadaan Mama?
Mama jangan diem aja dong.
Mama sudah meninggal.
Kamu gak mungkin.
mama sudah meninggal
mama sudah meninggal
mama sudah meninggal
Dia meninggal.
Kok bisa sih? Gak mungkin.
mama sudah meninggal
Saya belum.
Saya mau lihat Mama.
Jatuh dari tangga.
Saya mesti ketemu sama Mama.
Gimana pun keadaan Mama, saya harus ketemu sama Mama.
Saya belum baikan sama Mama.
Mama udah meninggal. Mesti ketemu.
Kamu nggak mau kan kalau mama.
Mama merasa malu kan?
Jasadnya sangat memalukan.
Jangan, Ranti.
Saya nggak peduli.
Saya mesti ketemu Mama.
Mama kenapa tinggalin Tanti, Ma?
Tanti belum minta maaf sama Mama.
Kita belum berdamai.
Biar nenek juga tenang.
Nenek itu bukan orang yang pendendam.
Pasti tante udah dimaafin.
Jadi sekarang Tante harus ikhlas dan sabar ya.
Lagi buat Mama.
Papa istirahat yang tenang.